Presiden yang sama saya masih menantikan.
Mana CG-nya keluar supaya saya bisa contek untuk baca.

Saya supaya ada contekan, Rocky.
Presiden sama, demokrasi masih wajah yang lama.
Apakah seberapa setuju dengan pernyataan itu Anda lihat?
Pertanyaan itu, ini pertanyaan.
Oh iya, saya bilang pernyataan ya, pertanyaan itu.
bagaimana anda menjawab pertanyaan itu
Apakah setuju atau tidak setuju dengan pertanyaan dulu?
Iya, saya nggak setuju.
Bukan nggak setuju sebetulnya.
Itu sengaja diajukan.
Supaya ada kontroversi.
Tapi saya kira kontroversinya bukan di situ.
Saya tadi ingin lihat dengan cara yang lain.
Yaitu bahwa di dalam duel antara
Yang kemudian.
Yang dimenangkan adalah.
01, saya pakai istilah dimenangkan.
Dan orang marah tadi.
Ya kan memang faktanya dimenangkan kan.
Secara hukum memang dimenangkan itu.
Kita lihat dari.
Lebih subtil kira-kira ya.
Bukan sekedar apa yang dipamerkan.
Di headline bahwa sudah selesai.
Yang menang adalah.
Bukan itu yang dimaksud.
Presiden sama, bukan itu.
Kalau kita bikin sedikit analisis yang lebih struktural.
Yang menang adalah oligarki.
Dan mereka yang.
Ini diselesaikan secara demokratis.
Sebetulnya gagal untuk melihat bahwa.
Politik kita dari awal.
Dan diambil keuntungannya oleh.
Yang di partai.
Indikasi dari apa?
Oligark tetap berkuasa semua dikendalikan.
Ya cuma itu faktornya yang menjelaskan.
Nggak ada penjelasan lain.
Karena kita pindah dari demokrasi.
Sorry, pindah dari.
Kan seharusnya kita dorong itu.
Satu gerak pindah yang.
Secara kualitatif mestinya kita pindah dari.
Tetapi yang terjadi sebetulnya.
Bagian-bagian dari otoritarianisme itu.
Masih masuk ke dalam era demokrasi.
Yang terutama melekat di dalam sistem.
Bawaan dari Orde Baru adalah.
Jadi dia carry over ke situ tuh.
Itu yang kita lihat, bukan.
Itu yang mesti kita lihat.
Jadi strukturnya tetap struktur oligarki.
Dikendalikan atau bahkan saya mau katakan.
Bukan lagi oligarki masih ada etikanya itu.
Ini kalangan oligarki.
Bisa memutuskan si ini.
Mungkin lebih parah sekarang.
Bukan sekedar oligarki tapi poliarki.
Yang mengatur apa namanya? Plutokrasi.
Plutokrat yang mengatur tuh.
Dia bisa atur siapa yang bakal jadi camat.
Siapa yang bakal
Ngeluarin agen dia.
Kalau koruptor siapa yang bakal jadi kepala penjara.
Hanya diatur oleh.
Itu karena kepemimpinan politik.
Atau ada faktor yang jauh?
Karena kepemimpinan politik.
Kepemimpinan politik yang tidak otonom.
Pasti menjadi umpan empuk bagi.
Oligark, yuntoh, plutokrat itu.
Oke, Mas Budiman.
Apa yang dikatakan Rocky sebenarnya sebuah.
Seperti membaca ulang sebuah buku.
Sebuah buku.
Tapi intinya begini.
Secara prosedural kita adalah demokrasi.
Yang sudah memunculkan.
Orang-orang yang paling didukung oleh warganya.

Amerika Serikat mungkin produknya lebih besar.
Tapi dia dipilih presiden oleh.
India penduduknya sangat besar.
Ada demokrasi, tapi pemilihan perdana menteri.
Indonesia adalah negara di mana presidennya.
Adalah orang yang paling dipilih.
Oleh warganya sedunia.
Dibandingkan Amerika maupun Presiden India.
Yang tentu saja tidak dipilih secara langsung.
Nah, tapi intinya begini.
Ada jenis demokrasi prosedural yang sudah kita lewati.
Kalau bicara tentang wajah yang lama.
Sebenarnya kita dari segi wajah.
Dari segi penampilan.
Ini adalah the best that we can get.
Meskipun tadi Anda Dari kita bicara wajah ya, kita bicara wajah. Iklimnya ada.
Sekarang bagaimana kita
Bukan bicara wajah.
Kalau kita pertanyaan hanya sekedar wajah.
Ini adalah wajah yang paling optimal.
Yang bisa ditampilkan oleh.
Soal watak. Nah, begini.
Kalau saya melihat tentu ada interplay.
Ada pertarungan kekuatan baik.
Bukan pihak 02.
Dan di pihak.
01. Tentu ada interface seperti itu.
Ada interplay seperti itu.
Bahkan saya melihat bahwa.
Di dalam tubuh 02.
Kebanyakan lahir dari.
Masyarakat yang memang.
Dipimpin oleh ide-ide yang sangat.
Banyak mereka ditopang oleh arah sana.
Dia 01, kita juga akui.
Ada kelompok kelompok pragmatik yang bermain.
Yang berinterplay juga dengan kelompok-kelompok.
Yang lebih progresif.
Dan itulah dinamika di masing-masing kelompok. Oke.
Jadi kita bicara demokrasi.
Memang terlalu menyederhanakan.
Kalau bicara soal 01 dan.
Kalau secara wajah, ini wajah yang paling optimal.
Maka kita harus masuk ke dalam kedalamannya.
Di mana kontribusi kepemimpinan politik.
Seperti dikatakan Rocky tadi.
Menjadi faktor terjadinya.
Oligarki dan.
Contoh misalnya.
Pak Jokowi bukan seorang public speaker yang bagus.
Karena biasa seorang pemimpin politik ya.
Kalau dia belum mengerjakan sesuatu.
Dia akan menjelaskannya.
Pak Jokowi memang lebih memilih.
Untuk mengikis oligarki.

Yang memang penjelasannya.
Tidak memuaskan oleh orang-orang di mata orang.
Secara faktual apa yang bisa Anda jelaskan?
Kalau misalnya kita bicara nggak bicara.
Tapi faktanya gimana di lapangan?
Yang pertama-tama melihat kualitas politisi.
Saya berkali-kali mendengar penjelasan dia.
Kekaguman dia pada Sutan Syahrir.
Perdebatan dengan kalau Hatta nggak terlalu ya.
Sarifudin barangkali, dia saya jarang melihat dia mengkritik mereka.
Dari tindakan-tindakan politiknya.
Jadi ketika melihat Pak Jokowi pun.
Lebih baik dilihat dari ukur retorikanya.
Kemampuan verbal Pak Jokowi.
Kalau saya tidak.
Tindakannya, he walks the talk.
Menggambarkan dan membantah apa yang dikatakan.
Jokowi yang katakanlah.
Bukan bagian dari plutokrat.
Pak Jokowi sendiri susah untuk kita katakan sebagai plutokrat.
Dia bukan bagian dari konglomerat.
Dia bukan bagian dari kepemimpinan partai apa pun.
Bukan dari kepemimpinan bis apa pun.
Bahkan dia ya biasa-biasa saja.
Dia sendiri adalah.
Bahwa oligarki sedang dilawan.
Dan sebagian oligarki ikut tunduk.
Kita dukung kamu.
Oke, sebagian menolak. Nah.
Sekarang kalau kita mau bicara bukan semua wajah.
Adalah sekarang bagaimana Pak Jokowi bisa meradiasikan.
Ke dalam pembantu-pembantu terbaiknya.
Not necessarily harus di kabinet.
Tapi juga di direktur BUMN.
Tapi juga di dirjen.
Tapi juga mendorong badan badan kelembagaan negara yang lain.
Berhenti dirinya sendiri sebagai.
Itu sudah termanifestasi.
Belum Mas Budiman 5 tahun ini dan kita
Punya harapan 5 tahun ke depan itu.
Apa yang Anda katakan bisa terjadi dengan.
Fakta-fakta, basis fakta yang ada sekarang sebelum ke Rocky.
Banyak dimasuki oleh Pak Jokowi adalah.
Pada periode kemarin.
Banyak ditekankan pada soal.
Banyak ditekankan pada soal pembangunan ekonomi.
Belum banyak pada soal politik.
Kita harapkan ketika Pak Jokowi.
Berbicara soal pembangunan sumber daya manusia.
Manusia tertinggi di era demokrasi adalah seorang politikon.
Pembangunan sumber daya manusia yang optimal.
Warga Indonesia.
Orang elit Indonesia, warga Indonesia.
Menjadi manusia politik yang bebas dari oligarki dan plutokrasi.
Nah, kalau plutokrasi sudah.
Plutokrasi ekonominya sudah.
Jadi sumber daya manusia politik inilah.
Yang harus dimusyawarahkan.
Karena Pak Jokowi sudah mengatakan, hari ini saya akan gaspol.
Term kedua akan gaspol. Nah, kita lihat.
Dan saya punya kepercayaan.
Beliau akan melakukan.
Itu berkontribusi pada penyihatan demokrasi dan punya harapan.
Perbaikan demokrasi ke depan atau?
Soal penyehatan sebaiknya kita minta.
Dari luar, jangan kita pakai stetoskop sendiri ya.
Segala macam itu.
Yaitu kebijakan yang.
Ya.
Atur dari belakang.
Sehingga kesehatan bisnis justru turun.
Dan itu diucapkan oleh.
Ada hubungannya dengan kualitas demokrasi? Yang.
Indeks demokrasi dunia 2 minggu lalu apa itu.
Indonesia itu turun.
Poin indeks demokrasinya.
Jadi orang bertanya kenapa?
Pak Jokowi terpilih.
Pak Jokowi kan terpilih dalam sistem yang udah demokratis kan.
Indeksnya turun 20 poin itu.
Ya karena kebijakan.
Melarang ini, melarang itu, mengendalikan ini, mengendalikan.
Stetoskop asing mengatakan.
Dan bisnis luar mengatakan bahwa.
Menurun, demokrasi menurun.
Kesehatan bisa juga menurun.
Artinya ada situasi.
Istilah tadi melankoli.
Dan melankoli itu terbaca sekarang.
Udah 2 hari, udah 48 jam.
Sejak Mahkamah Konstitusi mengucapkan.
Masih marah itu.
Nggak ada kelegaan, menang pun nggak lega itu.
Tiba-tiba masuk ratusan.
Jadi dianggap kalau saya kasih kritik.
Jadi kalau Anda.
Mengkritik pemerintah, Anda akan disebut ateis.
Memberi poin negatif pada pemerintah.
Segala macam itu jadi Rocky Gerung itu ateis.
LGBT segala macam. Kenapa?
Jokowi sebagai pemimpin politik.
Pemimpin negara yang.
Itu ada nyambung apa enggak?
Ya pasti Dengan dikatakan Mas Budiman tadi.
Sambungannya itu terjadi karena diumpankan.
Jadi apa namanya ini pendukung-pendukungnya itu.
Tapi nggak adil kalau Rocky mengatakan bahwa itu.
Hanya dari segi buzzernya pemerintah.
Tidak sedikit juga.
Tapi mungkin saya lebih sedikit.
Karena diserang oleh buzzer tapi ngerti.
Tapi kontribusi kepemimpinan politik tadi Anda setuju nggak?
Bahwa ada penyambung.
Ini kan udah menang, ya mestinya gembira aja itu.
Yang belum diselesaikan itu.
Salah satunya adalah greedy.
Perlu kita perbaiki.
Kita anamnesa dulu.
Sebelum kita cari obatnya.
Kita akan bahas itu saja.
Dengan wajah demokrasi kita.
Mas Budiman dan Bung Roky.
Karena kan di awal tadi pengantarnya kita lihat iklim demokrasi kita.
Ada kebencian di situ.
Polarisasi, apa macam-macam hal yang kayaknya nggak suka gitu.
Apakah ini punya harapan untuk diperbaiki?
Ataukah memang karena presidennya lama?
Penguasanya juga lama.
Ini akan sustain.
Semua yang kita khawatirkan.
Persoalan kebebasan, polarisasi.
Politik identitas yang.
Pertajam polarisasi di bawah itu.
Akan tetap lestari?
Bagi saya ini bukan problem di Indonesia saja, Budi.
Saya baru pulang dari Jerman.
Dan ketemu dengan beberapa orang-orang sosial demokrat dan Partai Hijau.
Dan mereka sedang berbicara soal bagaimana mengatasi kesenjangan dan kebencian.
Orang Jerman yang bangsa yang merasa berdosa dan sekian lama mengikis rasa chauvinismenya.
Dan mereka menjadi terbuka.
ternyata ada sebagian masyarakat yang menolak itu dan mereka menjadi rasis
Dan mereka mulai melihat bahwa imigran itu harus ditolak segala macam.
Nah, ini Jerman ya, apalagi negara-negara lain, apalagi Indonesia.
Nah, menurut saya yang harus dilakukan oleh Pak Jokowi, dan saya harap Pak Jokowi akan hadir di situ adalah.
Hari ini memastikan bahwa jangan ada celah kemiskinan dan celah kesenjangan sosial.
Yang akan dipakai, akan dinisbatkan untuk membawa agenda-agenda kampanye rasisme oleh musuh-musuhnya.
Pak Jokowi harus menutup lubang lubang kesenjangan sosial itu.
Itu pintu masuk dari rasisme dan Politik identitas. kebencian.
Kecuali kalau ada partai progresif atau ada kekuatan progresif yang cukup besar.
Kesenjangan itu menjadi suatu.
itu sesuatu yang progres yang menjadi sebuah transformatif
Tapi kalau tidak kekuatan partai politik progresif yang cukup besar dan pengaruh dan solid ya.
Maka kesenjangan itu akan menjadi celah bagi rasisme dan radikalisme yang sangat sangat belakang gitu.
Jadi menurut saya masalahnya absen.
Politik progresif di Indonesia secara solid ini masih absen.
Dia hanya baru simptom-simptom saja.
Paracetamol untuk mengobati itu seperti misalnya kita lihat ada Perpu Ormas.
Pembubaran HTI dan lain-lain.
Itu kan paracetamol.
Mengatasi. Itu hanya menurut saya itu hanya mengatasi rasa sakit.
Tapi itu tepat menurut Anda?
Untuk bisa paling tidak mengurangi penyiksaan.
Yang kita butuhkan adalah ya terapi stem cell.
Terapi stem cell pada tubuh bangsa kita.
Kita harus stem cell, kita harus menginjeksi dan yang membangun sel yang baik.
Kalau saya percaya, stem cell sebuah bangsa adalah desa.
Saya percaya bahwa intervensi ke dalam tubuh bangsa, kalau dimulai dari birokrasi.
Dimulai dari kota itu bounce back, tertolak.
Saya pernah mengalami itu.
Dan ketika Anda mengenalkan suatu penyembuhan pada orang yang sangat sangat sangat tahu, berpengalaman.
Dia akan menolak.
Tapi bagi mereka yang kemudian masih dalam tanda kutip polos.
Mereka akan bisa lebih menerima gagasan gagasan baru.
Kedua, satu itu ya soal kebencian.
Hari ini politisi sipil, orang sipil ditantang untuk mereformasi.
Dirinya, reformasi politik dan reformasi birokrasi.
Karena orang bisa mengamputasi orang lain.
Mengamputasi militer, mengamputasi yang lain.
Tapi mengamputasi jarinya sendiri dalam bentuk reformasi birokrasi, reformasi partai politik.
Itu tidak ada satu orang pun yang tega.
Di mana kontribusi kepemimpinan nasional, di mana presidennya pasti.
Pak Jokowi mengatakan Dilan digital.
Digital governance atau digital dan melayani itu adalah sesuatu yang harus.
Menjadi tolok ukur.
Karena kita di dalam teknologi kita dipaksa untuk jujur.
Di dalam transparansi digital kita dipaksa untuk jujur.
Meskipun untuk tahun ke depan, periode 5 tahun ke depan, digital melayani.
Namun kalau ini selesai, kalau digital melayani selesai.
Kita akan masuk ke era baru.
Tapi harus diselesaikan dulu digital melayani itu.
Digital melayani agar governance itu benar-benar transparan untuk melayani.
Untuk meletakkan dasar bagi pemerintahan digital yang Dan
Ini sangat berkontribusi pada kualitas.
Demokrasi kita tuh, Mas Budi.
Bukan cuma demokrasi, kualitas pikir.
Kualitas tata pemerintahan.
Semua sudah ditata dengan step-step.
Iya, itu saya setuju aja yang diterangkan tadi oleh Budiman itu.
Saya setuju hardware-nya diterangkan Budiman.
Yaitu kecerdasan untuk mengucapkan narasi.
Supaya ada diskurs.
Yang lebih letterer.
Bukan sekedar penjahat-penjahat apa namanya.
Tetapi percakapan di dalam masyarakat sendiri.
Itu kan nggak terjadi.
Masa kita bercakap-cakap melalui WA?
Kan bukan itu yang disebut kehidupan berwarga negara.
Di mana kontribusi Pak Jokowi, presiden yang lama?
Saya nggak tahu.
Yang saya tahu itu tidak terjadi.
Artinya dia tidak berkontribusi apa-apa kan nggak terjadi.
Sesimpel itu pikirannya.
Lo nggak terjadi.
Ini kebencian antar tetangga meningkat.
Siapa yang mesti disalahin?
MK bilang bukan kami yang periksa itu.
Kebencian terhadap Afro Amerika meningkat.
Karena seorang Obama menjadi presiden.
Dan kemudian itu dinyalakan oleh Trump.
Masalahnya apakah kemudian Barack Obama bisa disalahkan atas rasisme?
Iya, tapi indeks demokrasi terbaik adalah pada Obama.
Di kita indeks demokrasi terbaik zaman SBY.
SBY nggak pernah nangkap oposisi, nggak pernah nangkap musuh politik.
Tapi kita musuh politik itu ditahan.
Ada beberapa masalah terutama bagaimana kita memperkecil polarisasi kebencian.
Mas Budiman mengatakan kita pemerintah terpilih harus membuat panti asuhan katanya.
Tapi ada problem yang katanya agak susah.
Saya mau merendahkan Panti Asuhan atau yatim piatu.
Tapi saya mengutip dari John F. Kennedy.
Kurang lebih seperti itu. Anda sudah jelaskan ya.
Tapi ada problem yang katanya panti asuhan yang meskinya sudah dibuat.
Tidak akan pernah disesaki oleh orang-orang yang yatim piatu yang harusnya tinggal di situ.
Karena ada problem ideologi yang luar biasa tajam.
Boni Hargens punya pemikiran yang mungkin kita akan bahas.
Nah, saya nggak mau dengar itu.
Oh, ada Boni.
Ini kami melihat ada beberapa kelompok yang memang berbeda tapi ada di satu gerbong.
Di sana ada kelompok politik yang mengusung Pak Prabowo Sandi.
Lalu ada kelompok ideologis keagamaan yang memang dari 1983 sudah berbicara soal pendirian negara khilafah.
Mereka ini dulu yang kemudian menjadi Hizbut Tahrir Indonesia.
Lalu setelah dibubarkan muncul sempalan-sempalannya.
Tapi orang-orangnya masih hidup dan mengorganisir diri mereka sampai hari ini.
Dan kelompok-kelompok ini tidak punya urusan dengan Pak Prabowo Sandi.
Tidak punya urusan dengan Pak Jokowi.
Urusan mereka adalah demokrasi ini togut.
Dan itu ada dalam pusaran.
Dalam pusaran hari-hari ini ada Bang.
Tiap hari mereka berjuang karena kelompok ini tidak akan pernah menyetujui Pancasila dan demokrasi.
Mereka mengharapkan sebuah sistem pemerintahan berdasarkan kitab suci.
Artinya yang mau dibangun adalah teokrasi.
Desain yang masif menuduh Pak Jokowi itu komunis, pro Cina.
Apakah ada hubungannya dengan yang dibahas?
Atau ini.
Sebetulnya kebencian.
Kebencian historik yang ditanam di dalam satu kelompok.
Didoktrinasi mulai dari kecil.
Dari TK, SD, SMP.
Dididik bahwa di luar kita itu kafir.
Nah, kalau eksklusivisme macam ini terus dijaga dan dipelihara, negara ini tidak punya masa depan.
Itu menjadi variabel terus lestarinya kebencian dan permusuhan.
ini variable terbesar yang memberi kontribusi terhadap kehancuran proses pemilu dua ribu sembilan belas
Artinya gejolak yang sudah terbangun di masyarakat bawah.
Ini akan menjadi tugas berat negara ke depan.
Karena mereka ini sudah dicuci otaknya.
Didoktrinasi oleh elit-elit yang berada di kelompok itu.
Untuk menyudutkan negara seakan-akan negara ini zolim, togut, negara. Dan itu
Akan tetap berkelindan dengan politik kontestasi baik di level pusat ataupun di daerah.
Oke, untuk masalah masalah ideologi seperti ini.
Beberapa tahun lalu, tahun 2017 kalau tidak salah Mas Budiman dan Rocky, Presiden sempat agak kencang bicara soal bagaimana pemerintah caranya mengatasi.
Problem-problem ormas ormas atau ideologi ideologi yang bertentangan dengan Pancasila.
Kita dengarkan pernyataan Presiden Jokowi beberapa tahun yang lalu.
negara pancasila ini sudah final
Bicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila, dari Undang-Undang Dasar 45, dari NKRI, dari kebinekaan kita.
Itu hal yang sangat fundamental sekali.
Kalau itu ada ormas yang seperti itu ya kita gebuk.
Orang bicara masalah
itu apa lagi
sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang ada
Itu apalagi sudah dinyatakan sebagai organisasi terlarang, ada capnya jelas sekali.
Kita gebuk, kita tendang.
Sudah jelas itu.
Jangan ditanyakan lagi.
Mas Budiman, Anda lihat problemnya yang mendasar sehingga panti asuhan yang mau dibuat itu tidak akan disesaki oleh para yatim piatu.
Dan presiden beberapa tahun lalu punya solusi untuk mengatasi itu katanya dengan seperti itu.
Ya begini, ini ada tema-tema yang dalam di negara-negara demokrasi yang sudah lebih maju.
Mereka sedang menghadapi dilema.
Menariknya kan begini, di beberapa negara demokrasi yang sudah maju.
Ketika undang-undangnya bersifat membatasi.
Orang bisa memaklumi bahwa mereka sudah melatih fase pubertas kebebasan.
Sehingga kemudian masuk pada wilayah maturity, kedewasaan atau kematangan demokrasi.
Sehingga mereka tahu bahwa kebebasan itu juga harus ditangani secara elegan.
Dan bahwa kemudian memang harus ada restriksi restriksi.
Hal-hal yang secara etis tidak mungkin dilakukan oleh orang dewasa.
Tapi mungkin masih bisa kita tolerir.
Dilakukan oleh demokrasi yang masih kanak-kanak atau remaja.
Masalahnya adalah sekarang di Indonesia.
Ketika demokrasinya juga.
Masih baru, relatif baru begitu.
Kemudian gerakan-gerakan yang tidak mempercayai demokrasi.
Sambil memanfaatkan demokrasinya.
Sudah berlangsung cukup lama.
Jadi gerakan-gerakan anti demokrasi.
Yang memanfaatkan demokrasi.
Jauh lebih matang, mematang.
Untuk memanfaatkan ruang demokrasi yang masih puber.
Yang masih remaja ini.
Artinya apa? Dalam keadaan seperti itu.
Ada satu soal.
Ketika Pak Jokowi bicara Pancasila.
Sebenarnya dinyatakan final.
Pak Jokowi sudah tidak sedang berbicara tentang esensi Pancasila.
Esensi Pancasila akan selalu terus berkembang.
Yang dibicara final adalah eksistensi Pancasila.
Esensi akan terus berkembang.
Keindonesiaan juga esensinya akan terus berkembang.
Tapi eksistensinya sudah final.
Nah, permasalahannya hari ini.
Apa yang disebut mengancam ideologi macam Indonesia?
Bukan soal mereka ingin mengubah esensi.
Mereka ingin merubah eksistensi.
Dan itu fakta di lapangan.
Demokrasi menurut saya.
Demokrasi dalam pengertian itu diterima oleh nation state.
Kalau kita masih percaya pada konsep.
Bahwa ada demokrasi dalam negara bangsa.
Dan itu berlaku di seluruh dunia.
Demokrasi diperbolehkan hanya ketika dia mau mengubah.
Atau berbeda tafsir atas esensinya.
Tapi bukan mengubah eksistensinya.
Bahkan meniadakan eksistensi.
Problem demokrasi ideologi seperti itu.
Faktanya ada di lapangan.
Dan membuat susah sekali kita rekonsiliasi.
Terancam. Itu yang.
Rekonsiliasi hanya terjadi ketika perbedaan esensi.
Tapi ketika mengancam eksistensi.
Bung Roky.
Saya koreksi dulu ya.
Itu artinya final.
Eksistensi itu yang ongoing.
Jadi kebalik atau keliru keterangan Budiman tadi itu.
Itu tergantung filsafatnya.
Kita punya problem ideologi.
Artinya ya udah.
Dia menggeletak diam itu.
Eksistensi justru tumbuh.
Tapi kita bicara problem ideologi di lapangan.
Susah sekali rekonsiliasi.
Karena ada problem ideologi tadi.
Rumah besar dibangun nggak ada yang mau masuk.
Karena ada problem ideologi yang.
Karena saya mau pakai.
Tata bahasa itu.
Saya mesti koreksi dulu.
Menganggap bahwa eksistensi udah final gitu.
Itu satu.
Satu. Ya, kita bisa debat lah itu.
Waktu kita nggak terlalu banyak. Terlalu banyak.
Problem ideologi di lapangan.
Hal-hal yang kita sebut.
Bukan ideologi negara.
Itu adalah titik orientasi kita bersama.
Kalau dijadikan ideologi negara.
Itu justru berbahaya.
Karena orang akan tanya ketuhanan itu siapa yang akan isi.
Model keadilan sosial itu versi mana?
Versi Marx atau versi Rawls misalnya.
Justru karena dia tidak final.
Maka dia dipercakapkan.
Jadi orang yang bilang Pancasila udah final.
Buat apa ada BPIP?
Nanti setiap kali saya dapat undangan.
Pak Rocky nanti tolong membahas ada seminar Pancasila.
Kalau dia udah final ngapain dibahas?
Jadi sering kali itu retorik itu.
Saya nggak tahu nih Jokowi, Presiden Jokowi itu siapa yang bisikin.
Untuk tiba-tiba jadi lancar bicara itu.
Dan dengan kelancaran itu terlihat pada.
Seperti dihafal.
Sehingga nggak ada kesempatan orang.
Buat lihat, loh yang Anda maksud itu apa loh?
Masa Pancasila difinalkan?
Itu yang bikin orang berkelahi justru.
Pancasila itu ideologi terbuka dari awal itu.
Esensi. Eksistensi Pancasila itu adalah final.
Esensinya tidak di percakapan karena memang nggak ada esensinya.
Ada lah esensi Pancasila.
Coba kalau kamu bicara lima sila.
Ya memang kering.
Tapi lihat pembukaan UUD 45.
Coba kau lihat pembukaan debat sangat sangat dinamis loh. Kasih 30.
Bicara soal Mas Budiman, kita hanya punya waktu 1 menit. Satu bangsa dari merdeka.
Sila kelima, keadilan sosial itu.
Itu udah pasti bertentangan dengan sila keempat.
Karena Anda mesti memihak di situ.
Keadilan sosial artinya memihak pada yang tercecer.
Sila keempat demokrasi anything goes itu.
Udah pasti bertentangan.
Sila pertama, ketuhanan yang Maha Esa.
Pasti bertentangan dengan sila kedua.
Kemanusiaan yang adil dan beradab.
Karena kemanusiaan nggak perlu tidak memerlukan semacam harapan pada surga tuh.
Karena menjadi manusia yang etis sudah cukup.
Jadi Pancasila itu di dalam dirinya conflicting claims macam.
Karena itu dia nggak mungkin final.
Biarin aja jadi pembicaraan.
Apalagi kalau dibuat di forum akademis.
Itu compang camping keterangannya itu.
Seluruh yang diterangkan oleh BPIP itu adalah indoktrinasi.
Itu bahayanya tuh.
Indoktrinasi dan buat kualitas demokrasi kita?
Ya karena nanti akan dinilai.
Ini tidak sesuai dengan Pancasila, maka di ban.
Apa namanya, perpu keluar. Lu.
Didebatkan dulu pandangan hidup orang itu di dalam forum akademis misalnya.
Bukan gebuk tendang seperti tadi.
Ya itu dan konyol.
Beda dengan Orde Baru yang mengatakan Pancasila sebagai asas tunggal.
Hari ini tidak.
Masing-masing ada azas Islam, ada azas macam-macam.
Yang dikatakan adalah final sebagai dasar negara.
Bung Karno mengatakan bahwa Pancasila dua punya sifat. Ya.
Meja yang statis.
Tempat di mana segala perjamuan kebangsaan diletakkan.
Dan light star yang dinamis.
Bintang penuntun yang dinamis.
Sebagai sebuah meja statis.
Mari kita bercakap-cakap dan berperjamuan di meja ini.
Tapi kan juga punya cita-cita.
Diproyeksikan dari orang-orang yang berketuhanan, berkemanusiaan.
Oke mengatakan konfliktual antar ketuhanan, kemanusiaan, demokrasi dan persatuan segala macam.
Dan keadilan sosial.
Nah, di mana sih?
Demokrasi.
Demokrasi lahir bukan karena ada yang baik dan yang jahat.
Tapi orang lebih baik menjadi korban ketika berkelahi antar kebaikan versi masing-masing.
Dan karena ada kebaikan-kebaikan itulah kita butuh demokrasi.
Nah, ketika ada yang tidak percaya pada demokrasi, menitik keberatan pada teokrasi misalnya.
Maka meruntuhkan empat sila di bawahnya itu jadi masalah.
Dan negara harus berperan di situ seperti yang dilakukan oleh negara sekarang.
Hanya berbicara persatuan saja.
Mengabaikan satu, mengabaikan kelima, juga akan parah.
Demokrasi tetap kalah dengan durasi.
Kita durasinya sudah habis, terima kasih. Kita akan.
Mudah-mudahan kita bisa Iya, dua. Demokrasi prosedural memang kalah oleh 5 tahunan.
Tapi substansial everlasting.
Kita akan bicara bahas demokrasi nggak akan ada habisnya, macam-macam sekali.
Tapi yang paling penting adalah kita punya harapan lah at least ke depan.
Meskipun wajahnya nggak jauh-jauh berbeda.
Saya minta Rocky jaga rumah yatim piatu itu.
Jaga rumah yatim, ajak orang untuk masuk ke sana semua ya.
Terima kasih Mas Budiman, terima kasih Rocky.
Kami akan kembali usai jeda.